Pesawat yang canggih dan relatif masih baru ini bisa kecelakaan. Spekulasi bergerak liar yang sebagian besar menyasar pada kondisi teknis pesawat yang dikabarkan mengalami kendala satu hari sebelumnya.
Namun banyak sekali pertanyaan-pertanyaan yang mungkin orang awam ingin tanyakan sebenarnya.
Apa yang terjadi, bagaimana kacamata atau perspektif seorang penerbang senior dalam melihat persoalan ini atau peristiwa ini.
Saat ini saya sudah ditemani oleh penerbang senior Captain Tarbianto Taryoso yang sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Terima kasih Cap sudah datang, Captain Yanto.
Banyak hal yang sebenarnya masyarakat ini pertanyaan pertanyaan publik yang mungkin secara teknis agak susah dijelaskan secara awam.
Tapi saya tentu saja akan menanyakan kepada Anda supaya Anda bisa menerangkan kepada kita semua nih, Cap.
Kira-kira apa sih yang sebenarnya terjadi dari perspektif Anda sebagai seorang pilot senior dan juga instruktur pesawat Boeing gitu ya, Cap.
Di Garuda Indonesia.
Eh,
Apa yang ada di pikiran Anda ketika, apa yang Anda bayangkan melihat situasi dan fakta-fakta yang terjadi dari informasi yang kita dapat?
Dari fakta-fakta lapangan yang terjadi.
Apa yang bisa Anda bayangkan jika Anda ada di pesawat itu waktu itu?
Oke, pertama terima kasih dan saya turut prihatin, turut berduka pada penumpang.
Dan kru yang terbang saat itu.
Ada pun apa yang jadi kira-kira dari saya.
Sebenarnya sesuatu kejadian accident maupun insiden itu melibatkan tiga hal pokok.
Pertama adalah cuaca.
Yang kedua adalah technical.
Lalu yang ketiga adalah human error atau humannya.
Cuaca, teknis, dan
Jadi ada tiga hal semacam ini.
Adalah sulit untuk kita mengatakan bahwa ini karena ini, karena ini.
Karena tentunya yang lebih berwenang dan mempunyai data lebih lengkap adalah nanti hasil penyelidikan KNKT.
Kita tentu masih menunggu hasil investigasi, tapi kita kan punya bayangan-bayangan nih, Cap.
Gimana? Apa yang Anda bayangkan, Cap, dengan situasi yang terjadi pada saat itu?
Data-data cuaca, data kelaikan terbang dengan segala formulasi-formulasi yang ada.
Ya, kalau kita melihat berdasarkan data yang ada.
Jadi kalau kita melihat kan penumpang pesawat ini terbang itu jam 6.
Kalau jam 6.20 dan cuaca konon ini beritanya dari BMKG bagus.
Dan memang rumah saya kebetulan di Tangerang.
Jadi saya lihat juga waktu itu cuaca.
Terus maksudnya cuaca di luar rumah nih.
Terus cuaca sudah.
Terus mereka take off kan jam.
Kalau melihat kondisi itu dia pasti datang di airport tuh jam 5.
Karena harus mempersiapkan pesawat.
Terus berangkat dari rumah mungkin jam 4.
Bangun jam 3.
Kan kira-kira begitu nih urut-urutannya.
Ini untuk humannya.
Jadi kita bisa bayangkan kalau dia tidur telat, bisa belum lagi yang lain.
Itu faktor humannya.
Tapi kalau faktor teknikalnya, ini juga berdasarkan informasi yang saya dapatkan.
Itu misalnya yang berita banyak dari pesawat itu dari Denpasar ke Jakarta.
Sudah ada masalah.
Itu bukan suatu hal yang pasti atau suatu hal yang memberatkan atau bagaimana.
Major problem gitu ya.
Belum tentu seperti itu.
Karena pesawat dari Denpasar ke Jakarta ada masalah.
Pasti kapten yang menerbangkan dari Denpasar pasti sudah menulis.
Lalu apa yang dialami.
Dia akan tulis hal-hal itu.
Di semacam maintenance book atau logbook.
Memang namanya maintenance book.
Jadi di maintenance book dia tulis.
Dan itu wajib untuk dibaca oleh maintenance yang menerima saat pesawat itu mendarat.
Dia akan melihat maintenance booknya bagaimana.
Dan dia harus membetulkan atau membenahi.
Ditahan di situ dulu, Captain Yanto.
Kita lihat yuk.
Kita ada di dalam beberapa.
Waktu terakhir kita mempunyai bocoran atau apa namanya gambaran mengenai logbook itu.
Yang kemudian beredar di media sosial.
Dan akhirnya di media masa juga.
Ini di belakang kita nih.
Kurang lebih seperti ini.
Namanya maintenance booknya ini.
Yang kemudian dikhawatirkan atau kemudian menjadi catatan.
Bahwa sebenarnya ada masalah dengan pesawat ini.
Dari yang sebelah kiri.
Itu kan tulisannya apa?
Jadi itu menggambarkan gini.
Misalnya kita kan take off harusnya ketinggian bertambah.
Itu altitude itu ketinggian.
Tetapi dia disagree.
Mungkin saja dia tidak naik.
Artinya indikasinya.
Walaupun sebenarnya saya nggak lihat jawabannya.
Tapi harusnya sebenarnya kita bisa lihat juga.
Dan di pesawat itu kan ada kapten.
Mungkin di sini kebetulan tidak ditulis.
Misalnya Kapten Side.
Oh, ini ada halaman-halaman lain pasti Cap ya?
Oh iya, pasti ada halaman lain.
Yang nggak sound benar itu.
Karena ada tiga.
Kan di pesawat selalu ada.
Lalu standby yang satu lagi.
Kalau yang ini cocok.
Ya sudah, artinya yang ini yang rusak.
Nah, ini sayang tidak ditulis.
Tadi yang rusak yang bagian mana?
Tapi dari pemahaman Anda secara sekilas saja.
Contohnya kalau tidak salah namanya Turkish Airlines.
Waktu di Amsterdam.
Dia itu karena altimeternya.
Radio altimeternya itu suka read zero.
Radio altimeter itu penunjuk ketinggian.
Itu berhubungan dengan power.
Kalau dia nunjuk nol.
Di power itu namanya ada auto throttle.
Ini sangat teknis bahasanya, bahasa Inggris.
Agak susah diceritakan.
Bahasa awam ya.
Kalau dia kurang dari 26 feet ketinggiannya.
Dia akan nutup.
Nah, ini bisa terjadi seperti itu.
Powernya, altimeternya nunjuk nol.
Padahal kita kan sedang terbang.
Nah, itu terjadi dulu di Amsterdam.
Itu akhirnya dia jatuh.
Hanya sebelum threshold.
Artinya sebelum landasan.
Sebelum landasan dia.
Sebelum mencapai landasan powernya sudah nutup.
Sehingga dia jatuh.
Jadi itu bisa masalah yang ada.
Yang tertera dari logbook.
Penerbangan Denpasar Jakarta ini.
Pilot itu mengindikasi.
Jadi dia bisa melihat.
Oh, ini indikasinya seperti ini.
Seberapa menjadi perhatian?
Ada catatan-catatan seperti ini.
Kemudian apa yang perlu dilakukan sebenarnya?
Apa yang harus dilakukan oleh penerbang?
Ketika mendapatkan catatan catatan seperti ini?
Oh ya, tentunya kita pertama.
Kalau saya dapat catatan situ.
Saya pasti lihat jawabannya apa.
Sudah dibetulkan atau belum?
Sudah dibenerin atau belum?
Kalau misalnya sudah dibenerin.
Saya juga akan tanya juga.
Mas, ini tadi dibenerin apanya?
Pasti itu terjadi kayak.
Komunikasi atau diskusi seperti itu ya?
dengan teknisi ya
Kalau saya sejauh ini.
Dan saya kira teman teman saya juga melakukan yang sama.
Karena kan kita nggak bisa terima gitu aja terus oke.
Kan dia ndak.
Jadi pasti terjadi dialog.
Nah, memang dalam pembenaran.
Dalam pembetulan bisa saja terjadi.
Yang memang belum bisa dibenerin.
Atau butuh waktu yang lama.
Tapi tetap layak terbang.
Tetap laik terbang.
Itu laik terbang juga ada panduannya.
Yang namanya istilahnya kalau di penerbangan.
Itu pabrik yang ngasih.
Kalau ininya rusak.
Biasanya diverifikasi juga sama perusahaan.
Ada yang perusahaan pabrik boleh.
Perusahaan tidak mau.
Ada juga begitu.
Jadi perusahaan biasanya lebih strict.
Jadi ininya rusak cap sedikit.
Nanti kalau kembali dari sana.
Baru kita kerjain.
Seberapa yakin Anda bahwa logbook ini
Memang betul-betul terverifikasi.
Dan sebenarnya masalahnya sudah bisa diatasi.
Nekat terbang gitu misalnya, Cap.
Ini lebih banyak ke human factor.
Tapi di lapangan mungkin nggak sih?
Negosiasi itu terjadi.
Apa namanya kompromi itu terjadi sebenarnya?
Sejauh ini negosiasi tentunya ada.
Dia akan selalu berpedoman pada.
Regulasi-regulasi yang sudah tercatat.
Kalau di luar itu ya saya tidak mau melanggar.
Karena kalau melanggar.
Kita udah nggak profesional lagi dong.
Dan itu ada tanggung jawabnya.
Kalau ada apa-apa kan yang ditanya.
Karena akan ditanyain seperti itu.
Ya, tentunya kita harus mempertanggungjawabkan.
Nah, karena kita harus mempertanggungjawabkan.
Pokoknya disiplin aja.
Ya itu harus dilakukan.
Dan itu semua diatur.
Sudah ada prosedurnya.
Dan semua itu harus dilewati.
Untuk standar keselamatan tadi.
Sebelum akhirnya pesawat itu.
Dibolehkan oleh terbang.
Bahkan masih diberikan.
Suatu kekebalan istilahnya itu.
Ini karena terbang ke sini.
Saya mau ini benar.
Bisa sih.
Meskipun teknisi mengatakan ini layak terbang.
Diskresi quote unquote gitu.
Ini karena saya terbang ke sini.
Ini harus benar.
Memang nanti dia akan dipanggil chief.
Kenapa kamu nggak mau?
Tentunya ada alasannya.
Dan itu bisa diterima.
Beberapa pertanyaan-pertanyaan publik lagi, Cap.
Mengenai peristiwa ini.
Ada juga komentar atau keterangan dari Airnav yang mengatakan bahwa pesawat ini atau Captain.
Sendiri meminta untuk return to base beberapa menit, 2 atau 3 menit kalau tidak salah.
Setelah pesawat ini take off.
Kita dengarkan dulu yuk, apa namanya keterangan dari Airnav sendiri.
Pesawat minta RTB.
RTB tugas kami adalah melayani.
Pilotnya minta RTB, ATC menjawab dipersilahkan.
Artinya pesawat itu jatuh ketika sudah akan kembali ke Jakarta?
Tidak seperti itu ya kan.
Jadi prosesnya akan panjang.
Nanti kan ada investigasinya, Mbak.
Investigasi berdasarkan recording, berdasarkan image radar, berdasarkan black box.
Ini semua nanti kewenangan KNKT untuk menjudge.
Pak, berarti belum diketahui jatuhnya itu?
knkt itu yang akan menyelesaikan
jadi ini sudah benar pak
soal rtb pun sudah benar pak
Soal rutenya Pak, soal rute untuk RTV itu sudah benar Pak, sehingga pada akhirnya dia kandas di sana Pak. Itu kan.
Nanti akan bisa dilihat trajektorinya.
Nah, ini Captain Yanto, ini 2 sampai 3 menit setelah take off, Airnav mengaku pesawat
Meminta merequest untuk RTB atau return to base.
Itu gimana tuh, Cap?
RTB ini mungkin nggak banyak yang tahu yang dimaksud dengan RTB.
RTB itu singkatan dari Return to Base.
Artinya kembali ke pangkalan.
Memang mungkin saja dia baru take off sudah mengalami merasakan adanya sesuatu.
Yang tidak betul dengan pesawat.
Sehingga memaksa dia untuk kembali ke pangkalan.
Tentunya sayangnya tadi saya nggak dengar, tidak dengar apa namanya alasannya kenapa.
Memang sengaja tidak dikatakan katanya. Apa?
Ditanyakan, namun itu nanti katanya apa alasan alasannya memang sengaja tidak diungkapkan gitu.
Karena kalau itu diungkapkan kita akan tahu lebih detail, oh ini permasalahannya ini.
Ada hubungannya nggak dengan maintenance book tadi, ada hubungannya dengan yang lain.
Tentunya kita begitu.
Jadi RTB itu artinya kembali ke pangkalan.
Pasti dia sudah merasakan bahwa ini nggak bisa terus nih pesawat kondisinya seperti ini.
Biasanya apa sih ya Cap yang terjadi?
Apa yang dirasakan pilot?
Apa fakta yang terjadi di pesawatnya?
Sehingga pilot itu akhirnya memutuskan untuk return to base.
Wih, banyak sekali.
Misalnya mesinnya kebakar, pasti dia kembali, baru take off mesinnya kebakar.
Atau baru take off mesinnya mati, ya pasti kembali.
Terus rodanya nggak bisa dinaikin, pasti kembali.
Atau pintu kargo kebuka, pasti kembali.
Masa mau terus seperti itu?
Jadi case-nya bisa banyak sekali.
Tidak faktor tunggal gitu ya.
tidak faktor tunggal
Pesawat atau bahkan hal-hal lain gitu di luar itu ya Cap ya?
Bahkan kalau cuma kerusakan minor, mungkin ya continue.
Anda sendiri pernah punya pengalaman return to base camp?
Situasi-situasi tertentu gitu. Ya pernah.
Ya terpaksa, masa saya mau bawa pesawat terbang dengan roda.
Karena kalau roda turun itu ada ketinggian.
Pertama, ketinggian membatasi.
Sudah begitu bensin akan keluar banyak.
Kalau bensin akan keluar banyak, padahal kita bawa bensin kan setengahnya pas-pasan.
Dari ke destination atau ke tujuan, lalu ke alternate dan ada holdingnya.
Atau untuk muter-muter nunggu mendarat.
Misalnya cuaca jelek.
Nah, itu kan terbatas.
Lah kalau rodanya turun, apa bisa saya sampai ke tujuannya?
Ini masih tanda tanya.
Bisa memutuskan seperti itu.
Jadi itu terjadi.
Dan saya juga pernah mengalami seperti itu.
Return to base itu jadi pasti ditemukan masalah oleh sang penerbang.
Dan masalah itu pasti signifikan.
Sehingga dia harus kembali.
Karena penumpang mana mau sih diajak kembali, dia maunya ke destination.
Dan sebenarnya perusahaan juga rugi.
Tetapi daripada rugi yang lebih parah, ya sebaiknya kembali.
Kalau kita bicara masih mengenai banyak hal nih, Cap.
Itu tadi mengenai return to base.
Apa namanya juga banyak hal-hal yang menjadi pertanyaan terkait dengan.
Kalau tadi kita lihat logbooknya ada masalah misalnya.
Kemudian juga ada beberapa keterangan terutama dari KNKT.
Ini katanya pada jam 6.20.
Pilot menghubungi Jakarta Control menyampaikan permasalahan flight control.
Menyampaikan permasalahan flight control saat terbang di ketinggian 1.700 feet.
Dan meminta naik ke ketinggian 5.000 feet.
Jakarta Control mengizinkan pesawat naik ke 5.000 feet.
Ini apa yang terjadi? Kenapa kemudian masih dalam rangka
Ini kan kalau kita lihat 10 menit.
Menit itu dalam durasi suasana take off itu masih climbing, Cap? Masih.
Itu apakah masih masuk masa masa krusial gitu, Cap?
Masa krusial betul.
Sebenarnya masa krusial itu hanya saat take off.
Tetapi ini menarik tadi saya ini bahwa ada flight control.
Ada permasalahan pada flight control katanya.
Ini dikatakan oleh Wakil Ketua KNKT.
Flight control itu sebenarnya, flight control itu bahasa awamnya, bahasa kitanya adalah alat kemudi.
Alat kemudi itu saya mungkin ibaratkannya ini.
Kalau flight control problem, saya nggak mungkin kurang begitu jelas.
Flight control adalah setir, setir pesawat.
Ibaratnya kalau mobil.
Kalau setirnya yang problem.
Misalnya kita mau belok ke kiri atau mau belok ke kanan.
Tetapi setirannya ini dol, misalnya nih.
Kan busnya lurus aja, ada tiang listrik tabrak kan gitu.
Nggak bisa belok, ya itu namanya flight control problem.
Karena kita belum take off, kita baru jalan aja, istilahnya baru rolling.
Kalau kita ngerasa flight control problem, kita nggak boleh take off.
Kita baru istilahnya mau berangkat.
Itu bermasalah, tidak boleh berangkat.
Apakah masalah flight control itu harus dan pasti bisa diindikasikan ketika masih di daratan?
Di darat juga ada, karena gini, kita ada indikasinya.
Jadi kalau yang rusak misalnya flight control untuk belok kiri.
Kita lihat indikasinya, oh bisa.
Jadi dari bawah pun seharusnya sudah bisa didetek.
Itu khususnya 737 ya.
Saya kira sama semua pesawat.
Apalagi ini pesawat yang generasi super canggih.
Untuk itu seharusnya dari bawah, kalau betul flight control dari bawah sudah bisa kelihatan.
Dalam perspektif Anda seberapa canggih sih Cap pesawat yang kemudian jatuh ini?
Kalau ini kan kita lihat ini baru 3 bulan katanya dipakai.
Pesawatnya pasti keluaran terbaru dan dengan teknologi yang super canggih juga.
Tapi sebelum Anda menjelaskan, saya punya sedikit informasi mengenai pesawat ini.
Pesawat Boeing 737 MAX 8 dengan kode penerbangan JT610.
Pada Senin pagi jatuh di perairan Tanjung Karawang.
Peristiwa ini masuk dalam sejarah sebagai kecelakaan pertama.
Pesawat yang digadang-gadang sebagai pesawat paling canggih yang pernah diproduksi oleh Boeing.
Pada 3 Juli 2017, Lion Air menyambut kedatangan Boeing 737 MAX 8 pertama ke dalam armada pesawatnya.
boeing tujuh ratus tiga puluh tujuh max delapan pertama ke dalam armada pesawatnya
boeing tujuh ratus tiga puluh tujuh max delapan pertama ke dalam armada pesawatnya
boeing tujuh ratus tiga puluh tujuh max delapan pertama ke dalam armada pesawatnya

Tak hanya dikenal sebagai model terlaris, seri 737 MAX digadang-gadang sebagai pesawat tercanggih yang pernah diproduksi Boeing.
Dilansir situs Lion Air, Boeing 737 MAX 8 dilengkapi mesin LEAP 1B buatan CFM International.
Teknologi 737 MAX 8 winglet juga menjadi ciri khas Boeing 737 MAX 8.
Sirip yang ditempatkan di ujung sayap pesawat ini mampu mengurangi friksi udara secara signifikan sehingga meningkatkan efisiensi bahan bakar.
Pesawat Boeing 737 MAX 8 adalah tipe narrow body atau pesawat lorong tunggal dengan kapasitas hingga 178 kursi dengan maksimum 210 kursi.
Boeing 737 MAX 8 mampu melakukan penerbangan.
Lebih lama dari model sebelumnya, yakni 7 jam 30 menit.
Ini setara menempuh jarak sejauh lebih dari 6.500 km.
Dalam segi dimensi, Boeing 737 MAX 8 memiliki panjang 39,52 meter dan lebar sayap 35,9 meter.
Namun, pesawat Boeing 737 MAX 8 Lion Air dengan kode penerbangan JT610
Rute Jakarta Pangkal Pinang jatuh di Tanjung Karawang pada Senin pagi.
Hingga kini, penyebab kecelakaan masih dalam penyelidikan.
Nah, kalau kita lihat tadi dari manualnya, informasinya, ini pesawat yang super canggih ini kan.
Gimana komentar Anda tentang pesawat ini, Cap?
Pesawat ini memang canggih karena tentunya ini dari pengembangan.
pengembangan pertama dulu tujuh ratus tiga puluh tujuh
737 istilahnya dulu 737 pralon istilahnya kita.
Terus jadi 737 klasik.
Baru sekarang Max.
Jadi ini udah generasi keempat, artinya pengembangan.
Dan sebenarnya di dunia sudah banyak yang terbang.
Dan Lion sendiri juga beli banyak.
Di Garuda ada satu yang saya tahu.
Mungkin nanti sebentar lagi juga datang lagi yang lain.
Tapi kalau dibilang canggih, ya sangat canggih.
Tetapi juga harus diingat, canggih ini biasanya hubungannya dengan komputer-komputer nih.
Iya, ini semuanya akan berhubungan.
Sehingga kalau ada misalnya harus pilot harus menguasai benar secara teknikalnya.
Karena walaupun technical mungkin sampai sedetail itu pilot tidak menguasai.
Bagi pilot adalah bagaimana mengatasi kalau terjadi ini.
Itu yang paling penting.
Apakah dengan kecanggihan pesawat itu segala kemungkinan kemungkinan terburuk itu bisa diantisipasi dengan teknologi dan computerized tadi?
Karena tentunya pasti dia di training dulu dong untuk menerbangkan itu.
Dan pasti disimulasi di dalam kita kenal namanya simulator.
Itu simulasi segala kemungkinan.
yang terburuk juga terjadi
Yang terburuk.
Mesinnya mati dua-dua sekalian.
Dan sebenarnya itu kan juga masih bisa dikontrol.
Terbukti Kapten Rojak.
Dia juga bisa mendaratkan.
Walaupun pesawatnya rusak dan ada.
Mendarat di air nanti kita akan bahas khusus ini.
Tapi mengenai ini harusnya ini bisa diantisipasi.
Bagaimana dengan flight control dan hubungannya dengan pesawat yang super canggih?
Kalau hubungan dengan flight control ini kan tadi hanya cerita.
Saya cuma dengar itu.
Flight control tetap itu hubungannya dengan kemudi.
Kalau kita bermasalah dengan kemudinya.
Sangat sulit untuk kita ngontrol pesawat.
Karena kemudinya nggak ada bagaimana?
Computerized tidak bisa mengantisipasi itu.
Jadi kan kita bicara ini kemudi berarti kemudi secara.
Pesawat mau belok.
Bahkan autopilot pun tidak bisa mengantisipasi kalau flight control itu bermasalah.
Itu menggerakkan flight control.
Lah kalau flight controlnya yang rusak.
Apa yang digerakin?
Sama dengan manusia.
Untuk belok, untuk naik, untuk turun.
Itu menggerakkan flight control.
Kalau flight controlnya yang rusak.
Gimana mau naik, gimana mau turun, gimana mau belok.
Kalau kita lihat ini.
Ada nggak, Cap?
Ini kan lagi-lagi pertanyaan-pertanyaan masyarakat awam.
Ada nggak hubungannya antara rute?
Ini yang Jakarta Pangkal Pinang.
Kemudian ini agak memutar ke arah Karawang sendiri.
Kerusakan di flight control dengan perubahan rute.
Seperti itu misalnya.
Biasanya dalam penerbangan khususnya Cengkareng saya tahu.
Ada yang namanya SID.
Jadi kalau mau ke Pangkal Pinang.
Misalnya harus belok kiri.
Lalu ke arah heading sekian.
Nah, saya nggak tahu instruksinya bagaimana.
Bisa saja karena trafficnya penuh.
Dia disuruh heading ke arah kanan.
Seperti ini ke arah ke Kerawang itu tadi.
Tetapi yang saya tahu tadi kan baru take off 3 menit.
Dia minta RTB.
Mungkin dia di guide dulu ke arah Kerawang.
Untuk nanti dibelokkan lagi untuk mendarat.
Terlalu mengira bahwa korelasinya dengan harusnya terbangnya ke sana.
Tapi biasanya rutenya memang seperti itu?
Atau bisa segala kemungkinan juga bisa terjadi?
Karena itu tergantung kepadatan lalu lintas udara.
Dan juga mungkin ada awan besar di situ di.
Sehingga harus menghindar.
Meskipun BMKG mengatakan cuacanya sangat oke.
Tapi ada pendapat dari pengamat penerbangan dan juga anggota Komisioner Ombudsman Alvin Lee.
Yang punya pendapat tentang pesawat ini dengan informasi yang dia juga peroleh.
Kita dengarkan dulu yuk.
Saya melihat grafik kecepatan pesawat dan pergerakan naik turunnya pesawat.
Itu agak di luar kewajaran.
Pesawat ini kecepatannya naik, tapi justru dia turun.
Kemudian ada mendaki cukup tajam.
Kemudian rata, kemudian turun lagi.
Ini ada apa sebetulnya?
Sebab kondisi cuaca kalau turbulensi juga nggak sampai segitunya.
Pesawat ini pilot juga sudah sempat menyatakan minta izin kembali ke bandara asal.
itu artinya apa pak

Adalah pilot minta izin untuk kembali ke bandara asal.
Itu terjadi pada saat pilot mengalami operasi yang tidak normal.
Ada misalnya operasi yang tidak normal teknis.
Rodanya nggak mau masuk.
Atau tekanan udara di kabin tidak normal.
Atau ada masalah hidrolis.
Ada masalah kelistrikan dan sebagainya.
Tapi pilot merasa masih dapat mengendalikan pesawat sehingga permintaan izinnya adalah untuk kembali ke.

Kondisinya sudah dalam kondisi yang gawat, tentunya bukan lagi RTB, tapi sudah declare emergency.
Kita perlu cek juga dengan Airnav apakah requestnya adalah RTB, return to base, atau dia sudah declare emergency.
captain yanto komentarnya
begini memang betul
jadi yang dibilang tadi

Memang betul.
Jadi yang dibilang tadi.
Bahwa kalau kita minta kembali, biasanya sih kita harus.
Biasanya memberikan alasannya, tapi mungkin karena kesibukan dia yang penting saya minta kembali dulu. Itu.
Mesinnya kebakar, itu sudah emergency.
Banget. Itu ada yang kita.
Saya harus dapat bantuan sepenuhnya.
Pakai kalimat May Day.
Airport misalnya Cengkareng ya return to.
Nanti dia akan memberikan kamu.
Terbang ke sini, ke sini, ke sini.
Misalnya, to 5 misalnya begitu.
Jadi itu May Day.
Diberikan pada dia.
Pesawat-pesawat yang dekat.
Sama dia suruh minggir.
Dan kita sebagai pilot.
Pesawat yang memakai.
Akan berikan priority.
Itu semua pesawat pasti mendengar.
Ya, karena kita wajib mendengarkan.
Nah, itu yang mau saya tanya juga, Cap. Apa
Ini kan kita membayangkan yang terjadi di kokpit.
Ketika masalah itu kita sudah lihat.
Runutan-runutan masalahnya, flight control.
Ada logbook, 2-3 menit minta.
Return to base gitu segala macam.
Apa sih, Cap, yang
Anda bayangkan dan apa yang
Seorang pilot itu harus memutuskan sesuatu gitu.
Apakah pengalaman juga penting?
Apakah ketenangan juga penting?
Apakah instrumen teknis komputer?
Itu amat teramat penting.
Apa yang menjadi faktor faktor penentu?
Kalau dilihat tadi itu.
Semua penting. Yang pertama.
Adalah pilot ini harus profesional.
Banyak banget. Misalnya.
Dia harus bisa tenang.
Walaupun sih susah.
Orang jadi kapten, dia harus tenang.
Juga sesuai dengan prosedurnya.
Itu ada proseduresnya, ada checklistnya.
Jadi pilot yang profesional.
Hanya saja ini kalau.
Sudah libatannya ini akan libatannya.
Yang tahu. Mungkin dia.
Di rumah ini mau.
Berangkat aja berantem sama istri.
Kita nggak tahu.
Itu berpengaruh juga kayak.
Dalam menentukan keputusan seorang pilot untuk.
Karena ini kan libatannya emosi.
Kalau kita lihat Cap, ini kan waktu yang.
Kalau tidak salah 10 menit setelah take off.
Hilang kontak ya. Itu kan waktunya.
Apakah 10 menit itu punya waktu yang cukup?
Banyak untuk menentukan, menganalisa.
Berdiskusi, berkompromi untuk menentukan.
Biasanya pilot itu di training.
Bahkan split second.
Karena pilot itu kalau mau take off.
Itu ada yang namanya.
Harus ambil putusan.
Karena dia harus mengambil putusan.
Split second. Jadi misalnya nih.
Take off di satu runway.
Speednya itu kan misalnya naik 100.
30 knot dia bisa.
Dikenal dengan decision speed.
Atau minimum speed.
Untuk take off atau maximum speed.
Untuk berhenti. Itu namanya V1.
Kalau di misalnya 100.
Jadi kalau dia.
Dia kan harus.
Sampai 120 knot.

Apa mau berhenti?
Keluar runway kalau dia berhenti.
Nah, dia harus take off.
Nah, itu yang split second itu.
Harus ambil putusan.
Tapi mereka di-train.
Oke, termasuk kalau kita lihat.
Ini kan ada beberapa kasus seperti.
Anda katakan tadi.
Captain Rozak yang ada di Bengawan Solo.
Kalau di Amerika ada Captain Sully gitu.
Misalnya yang bisa mendarat di.
Apa di air gitu.
Ini kan juga kemudian crashnya.
Ke dalam laut gitu ya, Cap ya.
Posibilitas posibilitas mendarat di air.
Itu cukup memungkinkan nggak dengan kondisi kondisi
Fakta-fakta yang tadi.
Kenapa tidak bisa?
Kalau dalam kasus
Gini, untuk training.
Itu ada yang namanya ditching.
Ditching itu mendarat di laut.
Dan itu semua pilot pasti di training.
Harusnya begitu ya.
Jadi itu sangat possible.
Kan ini kondisinya yang terjadi ini.
Saya juga tidak tahu, belum tahu.
Karena itu mesti bicara data yang jelas.
Tetapi kalau melihat kondisinya, apalagi tadi saya baru dengar.
Ya susah kita mau ngendaliin.
Karena kalau flight control yang problem.
Kita mau ngendalin pesawat gimana?

kita hanya bisa beranalisa

anda pertanyaan terakhir dari saya cap sebagai
betul kita hanya bisa beranalisa kita hanya bisa berasumsi tapi itu yang terjadi anda pertanyaan terakhir dari saya cap sebagai

insan dunia penerbangan gitu cap insan dunia penerbangan gitu cap
Kalau kita melihat ini kan.
Ini persoalan ini tidak hanya persoalan teknis.
Pesawat jatuh tapi juga.
Merembet ke hal-hal yang lain.
Management, urusan safety regulation segala macam.
Sebagai insan penerbangan, Cap.
Kalau melihat kondisi seperti ini.
Apa yang menjadi catatan penting?
Bagi Indonesia, bagi operator, bagi regulator.
Dan insan penerbangan seperti Anda?
Kalau khususnya bagi insan penerbangan.
Saya kira yang perlu, sangat perlu adalah.
Disiplin, profesional, dan selalu follow SOP.
Kalau kita selalu mengikuti procedure procedures itu.
Saya yakin kita bisa jadi pilot sampai pensiun.
Saya ini sampai pensiun.
Jadi saya sudah pensiun.
Sekarang mengajar saja.
Ya, jadi kalau kita ikuti itu secara procedures yang benar.
Nah, yakin itu bisa sampai pensiun.
Walaupun umur di tangan Tuhan ya.
Jadi kita tidak bisa bilang untuk situnya.
Tetapi saya menyarankan kepada khususnya para pilot.
Follow SOP yang ada di perusahaan kita.
Yakin bisa sampai pensiun.
Tapi cukup tenang nggak dengan kondisi regulasi?
Dengan kondisi operator seperti ini.
Singkat saja, 1 menit.
Kalau kita bilang.
Orang yang menerbangkan di.
Bebannya berat sekali orang orang seperti Anda untuk menjaga nyawa orang.
Dan memang kalau gosip ini.
Tentunya perusahaan selalu menekankan dia cari untung.
Namanya company pasti cari untung.
Dia akan maunya pilot terbang terus.
Tetapi sebenarnya kita punya backup.
Karena pilot hanya boleh terbang misalnya 8 jam sehari.
Masa jam kerjanya sih bisa lebih.
Terbangnya sendiri cuma 8 jam misalnya begitu.
Jadi mungkin ada 9 jam.
Oke, masih ada yang 9 jam, ada yang 8 jam.
Tapi jangan lebih-lebih dari itu.
Itu namanya memaksakan diri.
Itu ada human performance limitation.
Ini akan panjang lagi.
Cerita itu.
Intinya bagi insan penerbangan SOP, SOP dan disiplin. SOP, itu tadi. Disiplin.
Kira itu.
Terima kasih Kapten Tarbianto atas perbincangannya.
Kita akan sama-sama tunggu bagaimana hasil investigasi dari KNKT terkait dengan kecelakaan ini.
Terima kasih sekali lagi, Cap.
Demikian breaking news CNN Indonesia malam hari ini.
Saya Budi Adiputro.